Pemerintah daerah menetapkan perumahan di RT 03 RW 03 Cilangkap Cipayung, Jakarta Timur sebagai wilayah zona merah.
Dari 691 warganya, sebanyak 80 warga dinyatakan positif COVID-19.
Ketua RW 03 Rosadi menuturkan, kasus COVID-19 klaster perumahan di wilayah tersebut disebabkan oleh pertemuan di acara makan-makan saat Lebaran yang dihadiri oleh warga setempat.
Untuk penanganannya langsung kita yang sedang gejala agak begitu parah gitu ya, kita rujuk ke rumah sakit. Lalu kalau yang nggak terlalu parah kita rujuk ke Wisma Atlet.
Ada juga memang yang apa istilahnya nggak terlalu.
Ada gejala, minta isolasi di rumah.
Pemberlakuan lockdown akan dilakukan selama 14 hari, setelah itu akan dilakukan evaluasi.
Sebagai bantuan telah dibuka dapur umum yang telah disiapkan oleh ibu-ibu PKK dan juga dibantu pula oleh pemuda Karang Taruna dalam mendistribusikan segala kebutuhan.
Yang dibutuhkan oleh masyarakat yang tinggal di lingkungan yang di lockdown ini, seperti sembako, makanan siap saji, vitamin, dan juga obat-obatan.
Selain itu dari Dinas Kesehatan juga ikut membantu dalam memonitor masyarakat yang positif COVID-19.
Selain itu juga Damkar dan juga PMI membantu untuk menyemprotkan disinfektan di setiap ruas jalan selama 2 hingga 3 kali sehari.
Kasus COVID-19 klaster perumahan telah bermunculan usai Hari Raya Idul Fitri.
Pada satu bulan terakhir, total kasus tertinggi berada di Tangerang, Perumahan Dasana

mencapai delapan puluh tujuh kasus
Lalu di Jakarta, tepatnya di RT 03 RW 03 Cilangkap, Cipayung, Jakarta Timur.
Total kasus mencapai 80 kasus.
Di Bogor, total kasus yaitu 37 kasus yang tersebar di perumahan Gria Melati dan perumahan Pondok Surya Kencana.
Menurut epidemiolog Diki Budiman, kapasitas testing dan tracing di Indonesia masih belum signifikan.
Sehingga diperlukan adanya pengetatan pada tahap isolasi atau karantina. Direspon oleh pemerintah dengan cara ya harus ada program penjangkauan ke rumah atau yang disebut dengan community outreach.
Ya, di sini kita harus ada program deteksi kasus secara aktif yang tentu melibatkan kader, melibatkan juga aparat desa.
Ataupun wilayah terkecil. Nah, ini di sinilah pentingnya peran PPKM.
Selain itu, isolasi atau karantina yang efektif perlu didukung oleh pemerintah daerah.
Terutama dalam pemenuhan kebutuhan dasar sehari-hari.
Hal ini agar dapat membantu dalam proses pemulihan dan memutus rantai penyebaran COVID-19.
Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.